Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Aryo Tejo.
Senin pagi di Pendopo Balai Kota Solo.
Mengukuhkan dan melepas kontingen atlet Indonesia.
Yang akan dikirim di ASEAN Para Games 12 Kamboja 2000.
Menpora menargetkan kontingen Indonesia.
Meraih 121 emas dan menjadi juara umum.
Untuk mengantisipasi dugaan ketidakadilan.
Terhadap kontingen Indonesia.
Seperti yang terjadi pada SEA Games beberapa waktu lalu.
Kemenpora akan mengirimkan tim khusus bidang hukum.
Dari Kemenpora pasti akan menugaskan.
Dan juga meminta dari bidang hukum kita.
Untuk stay di sana dan memastikan.
Jika ada ketidakadilan atau ada suatu aturan dilanggar.
Kita melakukan advokasi dan juga lobby-lobby di situ.
Di seluruh stakeholder di SEA Games Kamboja nanti.
Di Para Games Kamboja nanti. Itu.
Pada ASEAN Para Games ke-12.
Kontingen Indonesia mengirim 286 atlet.
Mereka akan mengikuti 12 cabang olahraga.
Dari total 14 cabor yang dipertandingkan.
Para atlet ditargetkan memperoleh 121 medali emas,
Medali perak dan 84 medali perunggu.
Target kita memang ini lebih tinggi dari Asian Para Games di Solo.
waktu di solo kita target satu ratus empat medali

Berarti ada optimisme lebih tinggi.
Karena kita ingin mencetak sejarah baru.
Untuk menjadi hat-trick juara umum.
Ya, juara umum kita ketika di Malaysia.
Kemudian di Solo.
Dan ini ada motivasi bagi atlet.
Untuk hat-trick 3 kali.
Andi optimistis atlet yang dikirim mampu mencapainya.
Cabor yang diprediksi bisa mendulang emas.
Antara lain atletik, tenis meja, dan renang.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.